Dengan mengucapkan syukur alhamdulillah.
Izinkan kami mengakhiri sidang tahunan MPR ini.
Dengan dua bait pantun.
Untuk menggugah kesadaran kita dalam berbangsa dan bernegara.
Kupu-kupu terbang bersama kumbang.
Para capres dan cawapres tak perlu bimbang.
Ingat pesan Presiden, ojo kesusu.
Burung merpati terbang di atas sawah.
Purnama datang dari negeri sebelah.
Koalisi masih bisa berubah.
Pemilu jangan sampai membuat kita terbelah.
Demikian, lebih kurangnya saya mohon maaf.
Semoga Allah Subhanahu.
Wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa.
Senantiasa melimpahkan rahmat dan hidayah kepada kita semua.
Selanjutnya saya persilakan Ketua DPR Ibu Puan Maharani.
Untuk melanjutkan dan memimpin sidang.